Calon siswa Bintara TNI Angkatan Laut Iwan Sutriswan.
Tiba di Pelabuhan Gunung Sitoli dengan diantar menggunakan ambulans milik TNI Angkatan Laut.
Usai otopsi yang dilakukan TNI Angkatan Laut di Padang,
Jenazah calon siswa Bintara TNI Angkatan Laut Iwan Sutriswan.
Telah Telaumbanua dibawa pulang ke kampung halamannya di Desa Lahusa.
Idanotae, Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara.
Keluarga sempat kecewa karena ambulans langsung membawa jenazah pergi.
Padahal keluarga sudah menunggu di pelabuhan.
Keluarga korban berharap penegakan hukum tetap diterapkan.
Sesuai dengan sanksi dan pelaku dihukum seberat-beratnya.
Media seluruh penegak hukum seadil-adilnya ini.
Diungkapkan seadil-adilnya ini. Iya. Kita apa? Janganlah dikecewakan orang tua saya.
Ya, tolong, tolonglah media.
Puluhan warga yang diduga menjadi korban penipuan investasi bodong di Kota Serang, Banten.
Menggeruduk rumah terduga pelaku penipuan.
Mereka juga membawa pelaku ini ke Polda Banten. Warga yang
Diduga menjadi korban investasi bodong emosi dan langsung mendatangi rumah pelaku. Mereka membawa terduga pelaku.
Ke Mapolda Banten dan melaporkan kejadian ini ke polisi. Para korban mengaku dijanjikan.
Dengan jumlah korban sebanyak 30 orang.
Dua orang perempuan yang diduga pelaku tindak pidana perdagangan orang atau TPPO.
Dengan modus kawin kontrak ditangkap polisi.
Enam korban berhasil diselamatkan saat akan dijual ke sejumlah pria asal Timur Tengah.
Penangkapan dua pelaku berawal dari adanya laporan tindak pidana perdagangan orang.
Di kawasan Puncak, Cianjur, Jawa Barat dengan modus praktik prostitusi kawin kontrak.
Kedua pelaku ini memiliki peran sebagai mucikari yang menawarkan pada korbannya.
Kepada pria asal Timur Tengah dan satu lagi sebagai pencari gadis desa asal Cianjur untuk dijual.
Prostitusi dengan modus kawin kontrak ini sudah dijalankan oleh kedua pelaku sejak tahun 2000.
Kedua pelaku juga menyiapkan penghulu, saksi, dan wali nikah palsu.

Di sini memang korban dijebak, diajak ke satu tempat, kemudian di situ sudah disiapkan penghulu.
Kemudian disiapkan juga saksi, wali, dan seterusnya.
Tapi itu yang menyiapkan dari kedua tersangka ini.
Sehingga korban tidak berdaya ya mau nggak mau mengikutinya.
Kemudian setelah mengikutinya, ternyata dikekang oleh orang yang istilahnya membeli dia nih.